Gizi buruk sama otaknya nggak berkembang. Gizi buruk dan otaknya tidak berkembang. Itu.
Sama itu ada cairan di lambung.
Medio Februari 2022, berita mengenai Eko Saputra, bocah asal Ngawi, Jawa Timur yang
Kesehariannya ditali di tiang penyangga rumahnya, viral di media sosial dan juga pemberitaan.
Nasional. Gambar Eko yang dramatis menyentuh siapa saja yang melihatnya. Orang tua Eko, ibu dan kakek.
Neneknya mengaku terpaksa melakukan ini untuk keselamatan Eko sendiri. Tanpa ikatan yang tertambat.
Di tiang, Eko dikhawatirkan terus berguling-guling ke halaman hingga ke jalanan yang tentu saja.
Membahayakan. Setelah kisahnya jadi viral, tim Berbuat Baik ingin mengetahui kabar terbaru Eko.
Saat bertemu saya,
Eko, Mbah Sati memastikan cucunya sudah tidak diikat lagi.
Main apa? Main apa? Mbah, niki jadi sekarang pun mboten diikat malih nggih. Mboten. Di apa?
Sanjangi tiang-tiang. Nggih, disanjangi tiang-tiang ngeten niku mboten asal di tali ngoten. Oh, terus akhirnya.
Diikuti. Memang kemarin ditalinya kados pundi to, Mbah? Niki sekan tali. Oh, ditali.
Ngeten. Kula asale cagak mriku, tinggal masak, gulung-gulung mriko. Oh, jadi sama Mbah ini ditali karena takut.
Saged balik. Takut membahayakan nggih. Nggih, enten sepeda motor niku lho, Dik. Ya, memang dalam kesehariannya.
Eko tidak tinggal dengan orang tua. Eko tinggal bersama kakek neneknya, Mbah Sati dan Mbah Gono.
Di Desa Kandangan, Kecamatan Ngawi, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Sang ibu, Erna, seminggu sekali.
Menjenguk bersama ayah sambung Eko, Siran. Lah, ini yang jaga berarti Mbah sama buliknya Eko yang tinggal.
Di sini. Ibunya, ini ibunya di mana? Mbak Watualang. Watualang. Desa sebelah. Ya. Oh, nggak tinggal di sini, Mbak Erna? Mboten.
Kenapa, Mbak Erna? Ikut mertua. Ikut mertua, ikut suaminya. Iya. Ayah sambungnya dari Eko. Eko. Eko nggak diajak, Mbak Erna?
Nggak diajak. Dereng gadah griya kiyambak tasih.
Eko Saputra, bocah kelahiran 5 Juni 2012 ini sebenarnya terlahir normal. Mbah Sati bercerita.
Cucunya di umur 1 bulan mengalami step. Namun ketidakpahaman orang tua dan keluarga membuat bayi.
Eko tak langsung dibawa ke dokter. Umur 9 bulan baru dibawa ke rumah sakit Madiun Sudono. Madiun. Apa kata
Dokter saat itu?
Gizi buruk sama otaknya nggak berkembang. Gizi buruk dan otaknya tidak berkembang. Itu. Ya, sama itu ada cairan.
Di lambung. Baru umur 2 tahun baru diterapi. Jadi 9 bulan sampai 2 tahun enggak ada.
Pemeriksaan lagi, tidak ada terapi lagi, ngoten. Kenapa, Mbak? Mboten gadah biaya. Mboten gadah biaya.
Keseharian Eko memang bertumpu pada Mbah Sati dan Mbah Gono, sepasang manula berprofesi petani padi.
Dengan sawah yang luasnya tak lebih dari sepertiga hektar. Nah, digoreng ngeten nggih. Nggih, Desa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki masakne Eko. Mas Eko nggih. Remen nggih, Mbah? Remen nggih. Ganti-ganti nggih ikan, nggih iwak potong nggih. Sak gadah dhuwit to wis. Lah, yang masak Mbah. Lah kalau

Nggih kados rencang-rencange ngoten niku. Ndang mlaku, ndang anu. Nah kaya daya kaya bature, ora iso omonge nek iso.
Ya, ketulusan benar-benar terpancar dari nenek berusia 64 tahun ini.
Kami pun ingin mengetahui bagaimana Eko menjalani kehidupan sehari harinya.
Kegiatan memandikan Eko tidak dilakukan di kamar mandi.
Karena kamar mandi masih semi permanen.
Nangani sendiri nggih, Mbah? Nggih. Lah wong saya tadi itu ngangkat berat loh, Mbak. Nek Oh, diminta bantuan Baikung. Baikung, baikung. Nggih. Tapi dia nggak pernah apa? Eko nggak pernah ngamuk apa-apa gitu pas dimandiin. Mboten, Namung gulung-gulung ngoten niku lho, gulung-gulung ngoten. Ngoten. Mbah mboten kabotan. Mboten, putune kok kabotan. Ya Allah, ngoten nggih, Mbah. Seberat apa pun enteng menurut Mbah. Nggih, pun pasti kewajibane. Oh, Mbah. Niki kula kalih niki. Dalam setiap kesempatan, Mbah Sati memang selalu menunjukkan ketulusan merawat cucunya.
Meski harus berkejaran dengan kemampuan fisik yang menurun.
di usia enam puluh empat tahun ini eko tidak pernah mengamuk atau menggulung gulung
Sehari-hari, bocah berusia 9 tahun ini masih harus dibantu oleh orang di sekitarnya.
Seperti saat harus makan.
Beraktivitas sehari-hari dengan terbaring dan berguling-guling.
Ternyata saat makan pun Eko harus terbaring.
Ini memang nggak pakai sendok nyuapinnya?
Trauma dulu dikasih obat pakai sendok.
Oh, trauma dulu pernah disuapin minum obat.
Pakai sendok akhirnya trauma sama sendok anak ini.
Terus ini makannya memang harus sama tiduran gini ya, Mbak?
Kalau misalnya disuapin sama duduk?
Udah pernah dicoba?
Oh, jadi makan pun sama tiduran gini.
Termasuk untuk minum, Eko juga harus tiduran.
gak ada apa apa
ya udah selesai
Masyarakat sudah mengetahui kondisi Eko dengan keterbatasannya.
Setelah viral, Eko mendapat perhatian pemerintah setempat dan masyarakat.
Termasuk perhatian medis dari Puskesmas Ngawi Purba.
Tak kurang seminggu tiga kali, Eko mendapat pemeriksaan dari tim medis, termasuk fisioterapi.
Fisioterapi dilakukan untuk memberikan stimulasi peningkatan kemampuan sensoris Eko.
Merangsang refleks dan melemaskan kekakuan sendi dan otot untuk mendekati normal.
Tujuan fisioterapi ini dinyatakan akan semakin optimal bila dilakukan berkelanjutan oleh keluarga.
Namun pemahaman keluarga tentang terapi ini masih menjadi kendala.
Lebih baik ada peran keluarga melakukan tindakan-tindakan seperti menggerakkan persendian seperti ini, itu sudah cukup.
Perlahan kesadaran keluarga tentang upaya medis dan terapi mulai terbentuk.
Termasuk dengan rutin memasangkan backslab untuk membantu menegakkan postur tubuh Eko.
Biasanya nggak bisa naik kasur sendiri, sekarang bisa.
Naik kasur sendiri. Iya. Terus itu apa aja?
Katanya lehernya tambah lebih kuat lagi ya.
Oh, dia ada lampu, seneng.
Lebih dari sekedar bantuan materi, penyembuhan Eko harus juga dibarengi dengan pendampingan.
Maklum, ada keterbatasan pemahaman medis di pihak keluarga Eko.
Untuk itu, tim Berbuat Baik akan membawa Eko ke rumah sakit.
Ortopedi Suharso di Surakarta, Jawa Tengah.
Dibutuhkan perjalanan sekitar 4 jam pulang pergi dari kediaman Eko.
Di Desa Kandangan, Ngawi, Jawa Timur.
Es, nah kayak baterai ya.
Pagi yang cerah menghiasi langit Desa Kandangan, Ngawi.
Eko pun bersiap untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Ke Rumah Sakit Ortopedi Surakarta, Jawa Tengah.
Beruntung, Eko mendapat bantuan layanan ambulans dari komunitas sedekah rombongan.

Tidak kuat melakukan perjalanan darat.
Atau mabuk darat, Mbah Gono dan Mbah Sati hanya bisa mengantar sampai ambulans.
Eko kali ini ditemani ibunya, Erna.
Meski sempat khawatir, saya pun bisa bernafas lega.
Karena selama perjalanan, Eko lebih memilih duduk dan dipegangi.
Rupanya Eko ingin menikmati naik mobil dan menikmati pemandangan di sepanjang jalan. Wah, seneng ya Eko ya? Seneng, seneng. Ngeliati pemandangan ya Mbak ya? Iya. Iya, iya. Nanti kalau capek pindah sini ya. Iya. Wah, fokus dia lihat pemandangan, lihat dunia luar.
Kami pun sampai di Rumah Sakit Ortopedi Soeharto, Surakarta.
Sejumlah pemeriksaan dilakukan.
Pemeriksaan pertama dimulai dari radiologi, di antaranya untuk diambil foto tulang belakang.
Berikutnya, Eko diperiksa oleh ortopedi pediatrik.
Dan dilanjutkan oleh dokter spesialis rehab medik dan tim fisioterapi.
Hasil diagnosis dari dokter ortopedi pediatrik adalah.
Eko mengalami cerebral palsy atau kelumpuhan otak.
Hal ini kemungkinan terjadi pasca kejang yang dialami Eko saat berusia 1 bulan.
Dampaknya mempengaruhi sistem saraf di otak yang berakibat pada gangguan kecerdasan.
Kemampuan bicara, hingga alat geraknya.
Untuk operasi cerebral palsy kita bilang namanya operasi otot dan tulang ya.
Jadi kita targetkan otot ini akan yang memendek.
Ini kita akan panjangkan secara sederhana seperti itu, kemudian tulang yang memutar itu kita perbaiki.
Nah, setelah itu memang nggak langsung selesai.
Karena akan perlu diikuti tahapan rehab medik atau fisioterapi yang intensif.
Yang di sini titik beratnya adalah ini butuh komitmen yang jangka panjang.
Baik dari keluarga, misalkan dari keluarga nggak bisa, memang dari masyarakat sekitar.
Pada intinya anak ini akan perlu sering kontrol untuk rutin.
Paling minimal 6 bulan sampai 1 tahun ke depan.
Melihat adanya peluang positif ini, Ibu Eko pun bersemangat.
Namun ekspresinya berubah ketika harus melakukan perawatan berkala pasca operasi maupun terapi.
Yang penting sempurna.
Operasi itu, Mbak Erna.
Dibiayai oleh BPJS.
Tapi habis dari operasi itu harus rutin kontrol.
Minimal 2 minggu sekali ke sini.
Selama kurang lebih.
Selama 6 bulan kurang lebih kontrolnya 2 minggu sekali.
Nah, itu kan butuh kesanggupan keluarga, Mbak Erna.
Demi Eko bisa berdiri.
Gimana keluarga sanggup enggak?
Kakek nenek nggak tahu.
Sampean sanggup ke sini?
Paling sampean bingung ini ya, mobilnya ke sini ya.
Jadi Mbak Erna sebenarnya sanggup, cuma masalah mobil ke sini ya.

kita sudah berjalan ke yogyakarta
kita sudah berjalan ke yogyakarta
Perjalanan Eko masih berlanjut.
Setelah diperiksa di Rumah Sakit Ortopedi Soeharto Surakarta,
Dengan bantuan DNY.

Akan mendapatkan kursi roda adaptif atau custom.
eko menggunakan kursi roda adaptif untuk mengisi tubuhnya

Sesampai di lembaga pembuat kursi roda adaptif ini, di kawasan Jalan Kaliurang, Yogyakarta.
Eko diukur agar kursi roda sesuai dengan tubuhnya.
Untuk pertama kalinya.

eko merasa tak sabar
Perpindahan tempat.
Tak sabar rasanya untuk segera mengabarkan berita baik ini.
Pada kakek dan nenek Eko di Ngawi.
Ndang yes, ndang kayak baterai ya Le ya. Yes. Nggih. Biasane teng mriki ngados pundi, Mbah? Ketatap-tatap ngoten teng mriki. Nggih. Nggih. Yes. Ganteng ya, Mbah. Tek bantu buke, kowe ndang iso mlaku, Pak. Matur nuwun, Bu. Nggih, sami-sami niki sedanten. Ya, nah niki lho, Mbah, saged niki lho. Biasanya ndak bisa ini. Nggih. Kayak duduk ini. Nggih, nek terus kersane ngaten kan sesuk saged lurus ngoten. Iya. Mau jalan lagi ya? Mau jalan lagi. Nggih.
Kini harapan yang sebelumnya tampak begitu gelap perlahan sedikit terang.
Bocah yang harus terikat karena sering berguling-guling itu sudah memiliki kursi.
Roda untuk bergerak lebih jauh lagi. Namun, perjalanan Eko masih panjang. Eko masih butuh.
Tangan-tangan orang baik untuk membantu mendampinginya meraih masa depan yang lebih benderang.